Juru bicara vaksinasi nasional Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menegaskan,
Pemerintah menyiapkan 4 strategi percepatan vaksinasi.
Pertama, membeli vaksin yang sudah jadi sehingga dapat diberikan langsung kepada sasaran.
Kedua, membeli dosis vaksin setengah jadi sehingga terjadi transfer teknologi.
Antara dalam dan luar negeri terkait vaksinasi.
Berikutnya, pemerintah Indonesia yang tergabung dalam COVAX Facility di dunia yang diusung oleh WHO.
Sehingga Indonesia akan memperoleh total 11 juta dosis pada Mei mendatang.
Di sisi lain, pemerintah juga mendorong percepatan produksi vaksin di dalam negeri.
Nah, yang terakhir adalah dengan cara adalah mendorong vaksin dalam negeri ya.
Untuk segera bisa diproduksi dan bisa kita gunakan.
Vaksin merah putih dan vaksin Nusantara.
Kita dorong untuk segera bisa menyelesaikan uji klinisnya.
Dan kemudian bisa diproduksi dan bisa kita gunakan secepatnya.
Meski pemerintah berupaya mempercepat produksi vaksin dan penyuntikan dosis per hari,
Epidemiolog dari Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Mas Dalina Pane,
Menilai program vaksinasi nasional terbilang lambat.
Cakupan vaksinasi yang diklaim telah menyentuh angka 12,7 juta jiwa nyatanya.
Baru 4% dan sangat jauh dari total sasaran target vaksinasi.
Sistem distribusi vaksin yang belum merata dan tidak mudah dijangkau oleh penerima vaksin.
Disebut menjadi beberapa faktor lambatnya penerima vaksinasi COVID-19.
Pembandingnya itu yang menurut saya harus setara ya.
Jadi bukan jumlahnya, tetapi coverage, jadi cakupan.
Cakupannya itu yang harusnya distandarisasi.
Saat ini walaupun kita sudah 13 juta, tapi cakupan kita masih 4%.
Memperluas akses. Jadi supaya masyarakat itu gampang, gampang untuk menjangkaunya.
Sebelumnya, pemerintah menargetkan 181,5 juta penduduk Indonesia dalam program vaksinasi nasional.
Vaksinasi yang dilakukan terhadap 60 hingga 70% penduduk Indonesia.
Diharapkan mampu mencapai target herd immunity atau kekebalan kelompok terhadap virus corona.
Clarissa Aradia, Daud Thompson, Jakarta.